Seperti apa kondisi di sana pada saat ini dan bagaimana sih dengan penerapan protokol kesehatan di sana?
Nampaknya masyarakat sudah tidak terlalu takut lagi untuk melakukan perjalanan dengan moda pesawat terbang.
Ya, benar sekali Hanum, kalau kita lihat dari sejak pagi saya berada di sini hingga saat ini.
Ada sejumlah peningkatan dari penumpang yang begitu signifikan saya lihat.
Kalau sekarang Anda bisa lihat di belakang saya, ramai sekali masyarakat yang ingin melakukan perjalanan.
Ke sejumlah destinasi di berbagai kota di Indonesia.
Kita lihat tadi kalau kita lihat di counter check in maupun juga di counter validasi dokumen kesehatan.
Hampir sebagian besar antrian terjadi dan meskipun kalau kita lihat dari antrian ini tidak terlalu signifikan waktu lama.
Namun kalau kita imbau kepada masyarakat yang ingin melakukan perjalanan keluar kota menggunakan pesawat terbang.
Untuk datang lebih awal karena tentunya akan ada protokol kesehatan yang akan diterapkan di sini.
Antrian-antrian dengan jarak kurang lebih 1 meter antara satu orang dengan yang lainnya.
Kemudian harus mengantri terlebih dahulu juga terhadap untuk check in dan lain sebagainya.
Dan yang perlu diperhatikan adalah kalau kita lihat dari prediksi PT Angkasa Pura II ini sendiri.
Nantinya akan ada setidaknya 65 ribu penumpang yang akan melakukan perjalanan pada hari ini.
Nantinya kalau kita lihat dari tanggal 28 hingga tanggal 1 November 2020.
Diprediksi akan ada peningkatan sejumlah 15% Hanum. Ini.
Yang cukup signifikan bila dibandingkan dengan kalau sebenarnya pada minggu lalu juga sudah ada terjadi peningkatan.
Mulai dari tanggal 23, 24 hingga 25 Oktober.
Karena kalau kita tahu dari tanggal sekian, dari tanggal itu sudah mulai adanya stimulus dari tiket pesawat yang sudah diberikan oleh pemerintah.
Nah, jadi ada dua faktor sebenarnya mengapa ada lonjakan peningkatan penumpang yang terjadi untuk pesawat pada khususnya.
Yaitu karena ada yang pertama, libur panjang cuti bersama yang mulai hari ini hingga tanggal 1 November nanti.
Kemudian yang kedua adalah dengan adanya stimulus tiket pesawat yang diberikan sebesar 215 miliar kepada PT Angkasa Pura.
Untuk nantinya tidak ada lagi passenger service charge atau yang selama ini kita kenal dengan airport tax.
Sehingga memang kalau kita lihat dari harga tiket yang sudah ada akan berkurang setidaknya Rp130.000 ataupun Rp185.000 dari harga biasanya.
Ini juga sebagai suatu bentuk stimulus ataupun memancing masyarakat untuk melakukan perjalanan.
Namun kalau kita lihat tentu akan ada dampak dari hal ini semua.
Kita bercermin pada kejadian ataupun Agustus yang lalu, juga pada libur akhir pekan, long weekend pada tanggal 20 hingga tanggal 23 Agustus 2022.
Di mana juga terjadi lonjakan peningkatan penumpang yang terjadi di Soekarno-Hatta ini.
Ada sekitar yang tadinya rata-rata di 500, yang kalau kita tahu dari sejak pandemi dari bulan Maret, April, Mei, Juni hingga Juli.
Rata rata ada sekitar 100 hingga 200 penerbangan per hari.
Nah, titik di Agustus itulah mulai.
Pertama kali di angka 530 penerbangan.
Angka 500 menjadi angka psikologis dari Bandara Soekarno-Hatta bahwa penerbangan nantinya akan tetap stabil di angka sekian.
Sehingga nantinya kalau diprediksi pada hari ini juga akan ada di 530 penerbangan.
Termasuk juga dua maskapai besar seperti Garuda Group dan juga dari Lion Air Group juga telah mempersiapkan adanya penambahan.
Meskipun tidak secara spesifik disebutkan ada penambahan penerbangan seberapa banyak.
Namun memang kalau secara total dari
Penumpang setidaknya ada 530 paling tidak ada penerbangan yang juga akan dilakukan pada hari ini.
Besok juga hingga tanggal 1 November.
Nah, kalau kita melihat dari dengan adanya peningkatan-peningkatan ini.
Kemudian juga ada stimulus yang tentunya ada pergerakan-pergerakan yang juga lebih banyak dibandingkan dengan Agustus yang lalu.
Tentunya antisipasi yang harus dilakukan adalah dengan protokol kesehatan.
Tadi saya telah melihat bagaimana setiap waktu ataupun di setiap menit dari Bandara Soekarno-Hatta ini ataupun airport.
Angkasa Pura ini selalu memberikan informasi kepada masyarakat untuk tetap menjaga jarak.
Kemudian menggunakan masker dan lain sebagainya.
Namun memang kalau kita lihat dalam kondisi ramai seperti ini setidaknya bagi masyarakat.
Diimbau untuk tidak mengikuti ataupun adanya kerumunan-kerumunan orang.
Ataupun juga kalau memang mengantri memberikan jarak antara satu dengan yang lain.
Sehingga memang bagaimanapun perjalanan yang ingin dilakukan setidaknya aman dan juga tetap menjaga kesehatan.
Baik, Roni, singkat saja, apakah bisa dipetakan
Maksudnya tujuan.
Tujuan yang paling banyak dituju oleh masyarakat yang menggunakan moda transportasi pesawat ini ke mana saja?
Dan apakah hal sebaliknya juga terjadi?
Ada arus kedatangan penumpang dari bandara luar kota ke Soekarno-Hatta begitu kalau dari pantauan Anda?
Benar sekali, Hanum.
Kalau kita lihat memang destinasi-destinasi favorit seperti biasa.
Bali ataupun Denpasar menjadi destinasi favorit.
Termasuk juga beberapa kota di Pulau Jawa ataupun Kuala Namu.
Karena kalau kita lihat.
Bercermin dari stimulus yang diberikan oleh pemerintah ini hanya berlaku pada 13 airport saja.
Jadi pada PT Angkasa Pura ini hanya berlaku di 13 airport.
Salah satunya adalah Bandara Soekarno-Hatta, Halim Perdana Kusuma, kemudian Denpasar Bali, Semarang, Yogyakarta, Samratulangi, Kuala Namu, Batam, dan lain sebagainya.
Sehingga dari 13 ini otomatis dengan harga yang relatif lebih murah dibandingkan hari-hari biasa.
Tentunya masyarakat akan lebih banyak melakukan perjalanan di daerah daerah ini.
Tadi saya sempat berbincang dengan salah satu
Penumpang yang menyebutkan akan liburan ke Pulau Bali.
Dan juga ada beberapa yang ingin ke Balikpapan dan lain sebagainya.
Nah, lokasi-lokasi ini memang kalau kita lihat juga termasuk juga bagaimana pemerintah mencanangkan untuk kembali menggiatkan.
Atau menggeliatkan pariwisata di berbagai sektor.
Maupun untuk meningkatkan ekonomi masyarakat di daerah tersebut.
Sehingga memang tempat-tempat wisata ini yang akan menjadi incaran bagi masyarakat yang ada di kota Jakarta ini untuk pergi berlibur untuk menghabiskan waktu libur panjang.
Terkait dengan arus baliknya sendiri, kalau kita lihat.
Memang angkanya tidak sebanyak yang akan berangkat.
Tetapi nantinya diprediksi nanti akan tanggal 1 November menjadi tempat mereka ataupun waktu mereka untuk kembali.
Karena memang akan beraktivitas kembali pada tanggal 2 November.